Pembangunan Ibu Kota Negara Nusantara tak hanya berfokus pada Istana Negara dan perkantoran pemerintahan.
Para menteri difasilitasi untuk mendapat hunian di IKN sebagai rumah dinas.
Di Jakarta, rumah dinas pejabat setingkat menteri terkonsentrasi di kawasan Widya Chandra dan Jalan Denpasar.
Sementara di ibu kota yang baru, konstruksi rumah dinas menteri atau sering disebut Rumah Tapak Menteri tengah dipacu untuk ditargetkan rampung pada Juni 2024 mendatang.
Saya berkesempatan melihat progres pembangunan IKN Nusantara.
Perjalanan saya dimulai dengan melewati area proyek yang masih dipenuhi debu tebal.
Wajar saja, sebab pembangunan IKN baru mencapai 38% per awal Agustus 2022.
Titik pertama yang saya datangi adalah Sumbu Kebangsaan sisi barat.
Titik ini dapat memantau seluruh area pembangunan IKN.
Awalnya pos ini kita bangun untuk memantau proyek kita, proyek Jalan Sumbu Kebangsaan Sisi Barat ini.
Tetapi karena posisinya sangat strategis, berada di salah satu posisi tertinggi di IKN ini sendiri.
Akhirnya ini ditunjuk sebagai pos pemantau untuk IKN tahap 1 ini.
Dari sini kita bisa memantau semuanya.
Semuanya apa aja tuh?
Dari ujung sana kita bisa lihat Istana Wakil Presiden lagi pembangunan.
Kemudian di bawahnya kita bisa ada lihat perumahan Tapak Menteri yang lagi dibangun juga.
Tak cukup melihat dari kejauhan, saya turun ke lokasi untuk menyambangi rumah tapak menteri.
APD sudah siap. Kita lihat rumah tapak menteri seperti apa di IKN.
Dari maket, saya melihat rumah tapak menteri dibangun dengan dua tipe.
Yakni tipe downslope dan upslope yang masing-masing terdiri dari dua lantai.
Lantai pertama merupakan ruang kerja dan area kedinasan.
Sementara lantai 2 merupakan area pribadi.
Hingga penjelajahan saya saat ini, setidaknya 20% progres dari pembangunan rumah tapak menteri di IKN Nusantara.
Dan kalau di belakang saya ini sudah ada setidaknya 12 unit yang bentukannya sudah tampak.
Bangunan-bangunan dengan desain yang cukup menarik.
Luasnya kurang lebih 580 meter persegi, cukup luas.
Pembangunan konstruksi Rumah Tapak Menteri dilaksanakan oleh PT Adikarya.
Ceria Jasa Engineering, dan pengawas dari PT Yodya Karya.
Para kontraktor harus memastikan berbagai aspek penting.
Seperti sisi kawasan, desain hunian, dan penggunaan teknologi.
Seperti pembangunan responsif pada kontur tanah, iklim bencana,
Serta penggunaan smart home system atau teknologi rumah pintar. Roni Satria, Riki Maulana, Septiadi Pradana, Nusantara.